Jembatan yang menghubungkan Kabupaten Pangandaran dengan Ciamis ambles setelah diterjang banjir bandang.
Akibatnya akses menuju Pangandaran dan juga sebaliknya pun terputus.
Belum bisa ditaksir berapa besar kerugian terjadi.
Namun aktivitas warga, utamanya aktivitas ekonomi dan kawasan wisata Pangandaran yang sangat terkenal terancam lumpuh.
Tiang penyangga di tengah jembatan sepanjang kurang lebih 50 meter dengan tinggi 20 meter.
Dari dasar Sungai Ciputra Pinggang yang berada di perbatasan antara Kecamatan Kalipucang dan Pangandaran ambrol.
Karena tidak kuat menahan debit air yang tinggi Minggu malam.
Akses menuju kawasan wisata Pangandaran dan pusat pemerintahan Kabupaten Pangandaran.
Tidak bisa dilewati kendaraan, terutama roda 4.
Hal ini tentu saja berdampak langsung pada perekonomian warga yang bergantung pada sektor pariwisata.
Juga masalah pekerja, pegawai nggak bisa masuk ke Pangandaran.
Sekarang yang paling jelas itu adalah Budiman dan kemudian angkutan umum itu nggak bisa lewat. Bis ya. Bis nggak bisa lewat.
Ini terminal utama di sini ya.
Terminal utama, apalagi Budiman kan ada pool yang masuk ke jurusan berbagai jurusan di Pulau Jawa ini.
Dari Pangandaran keluar tidak susah akses.
Dan juga dari luar tidak bisa masuk. Tentu saja ini sangat
Mempengaruhi masalah pariwisata.
Itu kan PAD dari Pangandaran itu yang paling utama itu kan pariwisata. Sekarang.